Mama dan Kamesha. Eh, Arman, tunggu sini. Hebat ya. Hebat sekali. Sini kamu. Emangnya kenapa? Takut ketahuan gue dan Mama?
Juara harapan satu.
Zahira mana? Bukannya dia ikut lomba juga?
Gak tahu. Dia malu kali, Pak. Dia kan nggak menang.
Bukannya kamu ikut lomba melukis juga, bagaimana hasilnya?
Zahira nggak menang, Pa.
Tuh kan, Pa, dia itu nggak menang.
Ya sudah, nggak apa-apa kalau nggak makan.
Yang penting kamu tetap semangat ya. Banyak latihan.
Zahira ke kamar dulu.
Juara satu.
Kamu juara satu.
Juara.
Satu dia.
Benar juara satu.
Zaira, kamu tadi bilang nggak menang, sekarang kamu juara satu.
Zaira merasa nggak enak karena menyaingi kakaknya Mesya.
Kamu memang anak yang baik sekali, sayang.
Lukisannya, Non.
Taruh aja di kolong tempat tidur aku ya.
Tapi jangan sampai ketahuan Mama Lea dan Kamesha.
Eh, Arman.
Takut ketahuan gue dan mama.
Dasar anak kurang ajar.
Nggak tahu diri.
Kamu lupa saya bilang.
nggak tahu diri
Saya kan sudah bilang sama kamu.
Jangan sampai ketahuan papa kalau kamu tuh juara satu.
Supaya Mesya dimarahin.
Enggak, Ma, aku sama sekali nggak sengaja.
Lo itu cuma beruntung bisa menang.
Sekarang lo lihat ini.
Aku mohon jangan, Kak.
Dengar ya baik-baik.
Jangan sampai ketahuan Papa.
Awas kalau ketahuan.
Bakalan terjadi sesuatu sama kamu dan mama kamu.
Dengar nggak kamu?
Kamu gak apa-apa.
Gak apa-apa, Man. Aku juga udah biasa.
Kok. Non, harusnya Non aduin ke Tuhan biar mereka tahu rasa.
Gak mungkin, Man.
Kamu tahu sendiri kan mereka kayak gimana.
Aku juga gak mau kalau mama ikut terlibat.
Kamu gak usah khawatir.
Aku kuat kok.
Non nggak boleh nangis.
aku akan berhenti
Nangis.
aku akan berhenti
aku akan berhenti
Mas.
Berani gak sopan.
Sama Non Zaira.
Kamu pegang-pegang Nonzaira?
Hah? Emangnya nggak ada kerjaan, Man? Man, jangan.
apakah kamu tidak punya kerjaan
Dong, Man.
Tadi Arman itu bantuin aku.
Dia harus sopan sama Non.
Sembarangan. Ngerti nggak kamu?
Sopan yang sopan, ngerti nggak?
Galak banget sih kuntilanak.
Kamu berani bilang Bude kayak kuntilanak.
Makin mirip nih sekarang.
Kayak gitu dong, Non.
Kerja, kerja.
Kebetulan belum ada lowongan.
Aduh, yang mana ya?
Ya udah nggak apa-apa, Pak. Tapi tolong, Pak, disimpan.
Jadi kalau suatu saat Bapak butuh pegawai baru,
Telepon saya aja ya, Pak.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Makasih banyak.
Cincinnya tadi di sini kok nggak ada?
Jangan-jangan diambil sama orang yang pura-pura.
melamar kerja itu tadi pak pak
Hei, berhenti, berhenti.
Kembalikan apa, Pak?
Mana cincin yang kamu ambil tadi?
Mana, kembalikan cepat cincinnya.
Ya Allah, cincin apa?
Saya sama sekali nggak ngambil apa pun.
Kamu jangan pura-pura ya, kamu bohong.
Cincin itu hilang begitu kamu pergi.
Pasti kamu ambil kan? Iya kan?
Enggak, Pak, demi Allah saya sama sekali nggak ngambil cincin itu,
Pak, demi Allah.
Pak, tolong jangan tuduh saya seperti ini dong, Pak.
Kamu gak mau ngaku ya? Gak mau ngaku kamu ya? Nanti di kantor polisi kamu pasti ngaku.
Saya. Ayo ikut. Ya Allah, Pak, tolong, tolong Pak, saya sama sekali nggak mencuri.
Apa cincin ini yang kamu cari?
Iya, Pak, betul.
Ini Pak cincinnya, betul.
Salah menuduh orang.
Cincin ini mungkin saja terjatuh di lantai.
Sama sekali tidak diambil oleh anak ini.
Jadi sekarang lebih baik lepaskan dia dan minta maaf.
Jangan dipegang terus tangannya.
Saya tadi salah nuduh, Mbak.
Terima kasih, Pak.
Kamu tidak apa-apa?
Makasih ya, Pak.
Kalau nggak ada Bapak tadi saya nggak tahu saya gimana nantinya. Saya permisi, Pak.
Alhamdulillah.